Banjir setinggi 1 meter merendam permukiman warga di kawasan Kampung Pulo Jatinegara,
Jakarta Timur, Jumat siang. Warga yang hendak beraktivitas terpaksa harus menerobos banjir.
Sementara sebagian warga lainnya berusaha mengevakuasi barang-barang mereka ke tempat.
Yang lebih aman. Banjir terjadi setelah hujan dengan intensitas tinggi mengguyur kawasan.
Ibu kota sejak Jumat pagi. 8.30 air masuk ke rumah saya tuh, cepat sekali nih air nih. Bahkan motor saya aja kerendam tadi. Satu, hujan deras, kedua ini air buangan dari pasar nih. Buangan air pasar Jatinegara meluap ke yang Kampung Pulo. Untuk membantu agar banjir segera surut, petugas Sudin Sumber Daya Air
Pemprov DKI Jakarta Jumat sore mengerahkan dua unit mobil pompa. Mobil pompa tersebut mampu
Menyedot air banjir dari permukiman sebanyak 200.
Liter per detik dan membuangnya ke aliran Sungai Ciliwung.
Unit pompa kita udah operasi dari pagi dan ini pun udah operasi. Yang ini tuh 250 liter per detik.
Yang sana itu kita 125 liter per detik.
Banjir yang datang tiba-tiba sempat membuat warga panik. Mereka tidak mendapatkan informasi.
Jika banjir akan datang. Pengeras suara peringatan bencana milik Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
atau bpb dki jakarta yang
anggap sebagai penyelamatkan banjir
Yang ada di kampung ini sudah lama rusak dan tidak berfungsi.
Biasanya warga mendapatkan peringatan dini banjir dari bunyi sirine.
Warga berharap alat peringatan bencana yang rusak dapat segera diperbaiki.
Apalagi BMKG memprediksi musim hujan masih akan berlangsung hingga Maret mendatang.
Potensi hujan dengan intensitas ringan hingga sedang juga masih akan terjadi dalam 2 hari mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.